Ratusan orang yang tergabung dalam gerakan Emak Bapak Peduli Pendidikan dan Keadilan atau Geprak.
Melakukan demonstrasi di gedung Balai Kota Selasa pagi sebagai orang tua murid.
Mereka menyatakan keberatan dengan pemberlakuan seleksi penerimaan peserta didik baru berdasarkan usia.
Demonstrasi ini diikuti sekitar 200 orang yang mayoritas ibu-ibu dengan membawa berbagai spanduk.
Mereka menuntut Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menghapus poin prioritas usia dalam aturan PPDB DKI Jakarta.
Unjuk rasa tersebut digelar karena audiensi yang sebelumnya dilakukan dengan Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Riza Patria tidak membuahkan hasil yang memuaskan.
Menurut pendemo, prioritas usia akan menutup kesempatan murid yang memiliki potensi akademis.
Masuk sekolah negeri meski telah disediakan jalur prestasi.
Anak saya cukup lumayan bagus. Nilai Sinadiranya 8,5. Berarti rata.
Rata 8.
Bukan tidak masuk, Mbak. Jadi si Nadira itu tidak dilihat. Yang dilihat hanya berdasarkan umur.
Anak masuk SMA umur 19 tahun. SD-nya masuk berapa? Tinggal kelas K dia masuk SD kelas 1 umur berapa?
Ini tidak berpihak pada kita. Slogan pemerintah mencerdaskan anak bangsa. Betul, mencerdaskan anak bangsa.